Genderuwo-genderuwo itu paling suka menculik gadis-gadis.
Dan menggusurnya dan menculiknya masuk ke sebuah pohon yang besar.
Di situlah tempat genderuwo itu tinggal.
Dan kadang ada yang suka diperistri atau justru dijadikan mangsanya.
Asa dipepende kumaha teh atuh?
Cerita horor malah tidur.
Siap, Pak RT.
Siap, siap, siap, siap.
Ah. Ya maaf Pak RT.
Saya kan udah semalaman begadang gitu.
Alasan aja kurang tidur, kurang tidur.
Kamu ngejawab aja kalau diomelin teh gimana sih?
Eh, ay kamu kenapa nangis kayak gitu?
Ana nggak tahu, Pak RT.
Eh, saya itu lagi cerita horor.
Menyeramkan, menegangkan, mencekam.
Bukan film India atau film Korea.
Teh.
tidak ada apa apa
Kamu kenapa ngeliat saya kayak gitu?
Kan lagi nyimak apa yang Pak RT cerita.
Terus jadi gundurwo.
Enak ya Pak RT.
Kan kalau lagi siskamling nih malam-malam kedinginan.
Gak bakal kedinginan.
Bulunya kan banyak, tebel.
Iya, pakai karpet aja sekalian kalau kamu mau.
Ada-ada aja, saya pikir benar alasannya.
Ini punya tiga hansip nggak ada yang bener.
Mendingan kamu patroli lagi sana bertiga.
Kalau ada penjahat atau hantu sekalipun, jangan pernah lari.
Siap, Pak RT.
Pak RT.
Kembali ke tempat.
Sing gaji aja mau gede.
Minta 30 juta sebulan. Kerjaannya begini doang.
Aduh, gelap banget lagi.
Kok tumben ya?
Gak biasa-biasanya nih malam dingin banget.
Gue jadi pengen pipis, Bang.
Ya udah kalau lu mau pipis pipis aja.
Dor, lu kenapa?
Kok kaki lu gemeteran kayak gitu?
Ya udah, sono kalau lu mau pipis, cari tempat sana.
Eh bang, mendingan pipisnya di situ aja tuh.
Itu kan ada pohon gede tuh. Jadi kalau kita pipis kalingan.
Ngapain di situ? Jangan.
Bau lo kualat.
Eh, Dik, penghuni tempat sini juga ngertiin.
Makhluk halus ini juga bisa ngertiin.
Kalau kita itu lagi kebelet pipis, kita tuh lagi tugas.
Iya juga sih.
Tapi emang gue juga kebelet, Bos.
Ya udah kalau mau pipis, gue jaga-jaga di sini.
Lu sonoan dong.
Ya.
Kok berantem terus, nggak di pos, nggak di sini.
Lu. Ini bos, kencing mepet terus.
Lega juga tuh gue.
Tuh, celana gue basah semua.
Ye, entenya aja minggir-minggir ke aneh.
Udah tahu tuh ada tempat lega tuh, pohonnya kan gede.
Ente kan bisa sebelah sono, kalau nggak sebelah sini.
lo yang dempetin gue
Nempel mulu genit lo kayak perangko.
Kok basah kayak gitu tanahmu, Dik?
Iya bos, nih kencingnya jorok banget.
Dor, gue jadi inget apa yang dia omongin Pak RT nih.
Masalah pohon ini, Bos.
Percis banget nih.
Yang diomongin dan diceritain Pak RT nih.
Bener, gue inget apa yang ngomongin Pak RT ini pohonnya nih.
Lu lihat tuh.
Semprul, emangnya tadi Pak RT cerita ngomong apa?
Ya itu, masalah pohon ini nih.
Sembarangan aja kamu kalau ngomong.
Bau anyir kayak gini kok dibilang kentut. Kentut itu wangi.
Jangan-jangan lo dor ngentut ya.
Eh bang, mulut ente kali deket sama hidung tuh.
Eh, Semprul, kok lu nyalahin gue sih?
Sembarangan aja, nggak sopan kamu sama aku.
Lembek-lembek begini.
Elah, kok lender gitu sih?
Ngapain di situ lo? Turun.
Gua kabur duluan ya, Bang. Gua kabur duluan, Bang.
Tungguin gue.
Aduh, tungguin gue.
Hansip, Pak.
Ini kalian disuruh kerja malah kejar-kejaran.
Naon maksudnya itu?
Kenapa?
Asa bau hangseur kieu.
Bawa WC sekolahan.
Tadi tuh nganu lho, Pak.
Aku tuh tadi habis ketemu sama genderuwo.
Tadi kepala saya kena air liurnya.
Sampai lengket banget dah.
Iya, Pak RT.
Genderuwonya serem banget, Pak RT.
Sebel deh. Messi kalau jalan dari kampus sebelah nggak ada angkot, nggak ada becak, ojek aja nggak ada.
Bete. Lama-lama ini betis kiri tales Bogor.
Wow. Hei, ini sih namanya pucuk dicinta ulam tiba. Ada motor, itu pasti motor ojek. Wah.
Pasti nih tukang ojeknya juga ada di sekitar sini.
Eh, itu dia. Ah, mungkin dia habis dari belakang. Habis dari belakang.
Cocok banget dilihat dari bajunya. Abang ojeknya kayaknya ganteng nih.
Kok itu kok kayaknya badannya keker banget sih.
Kok tambah ke atas tambah berbulu, eh buluan.
Kok terbuka?
Genderuwo.
Kabur nih bagusnya deh. Bagusnya momennya kabur.
Kayak ada yang manggil nih dari kanan.